jika sampai minggu depan dev belum diketemukan
saya berhak melaporkan masalah ini ke kantor polisi

Tapi aku nggak tahu Suci mencari papa ke mana. Ya udah. Mulai hari ini kamu tinggal
Sama papa ya. Ya. Dan ingat, jangan ngelawan lagi. Ya. Dengar, orang tua ngomong tuh dengar. Ya, Dev. Maafin papa, nak. Papa belum
saya tak pernah saya mengucapkan kasih tolong bu ini adalah masalah dari sekolah kami akan selama lamanya menjawab untuk keberadaan murid kami
Sampai minggu depan Dev belum diketemukan, saya berhak melaporkan masalah.
Saya juga akan mencari secepatnya. Permisi. Urusan apa? Mana, Bu, ya nggak kelihatan dari tadi, Bu. Iya, Dev.
Maaf, Ibu salah lihat orang.
Maaf, kamu sebelumnya pernah lihat anaknya?
Enggak deh, nggak jadi.
Dev gak betah ikut papa.
Kalau Dev ingin ke sini, Dev datang lagi aja.
Utang-utangnya tadi masih ada 4.000, Bu.
Ngapain ke sini sih kamu?
Anak cuma jadi pembantu di mata kamu, lebih nggak ada.
Dev harus pulang.
Mana Devnya di mana?
Lihat aja, kalau nanti Dev pulang, aku akan membuatnya lebih menderita lagi.
Dek pulang sama papa ya, Dek.
Jangan, Dev, sama Papa ya.
Kabur, Dev, kabur.
Kabur yang jauh.
Itu baru namanya anak mama.
Dev memilih kabur. Dia tidak memilih kamu.
Dia kabur karena dia takut sama
Kamu.